Seorang calon haji asal Kabupaten Demak, Jawa Tengah dipulangkan ke daerah asalnya karena dinilai tidak layak terbang.
Perempuan berusia 76 tahun itu dijemput oleh petugas di Poliklinik Asrama Haji Donohudan Boyolali pada Kamis siang.
Keputusan itu diambil usai dilakukan pemeriksaan medis.
Kasihumas PPIH Embarkasi Solo, Gentur Rahma Indriadi mengatakan,
Penyebab calon haji tersebut dipulangkan usai diketahui menderita demensia berat berdasarkan diagnosis kesehatan di Poliklinik Embarkasi Solo.
Karena beliau menderita demensia berat dan beliau tidak ada pendamping keluarga, sehingga dipastikan beliau tunda berangkat.